Puluhan papan bunga ucapan selamat kepada Gubernur Aceh atas prestasi bertahan sebagai provinsi termiskin di Sumatera.
Terpasang berjajar di depan kantor Gubernur Aceh di Jalan Tengkunya Arif, Rabu pagi.
Papan bunga ucapan selamat kepada Gubernur Aceh ini sebagai bentuk sindiran warga.
Terhadap pemimpin Aceh yang dinilai telah gagal menyejahterakan masyarakat Aceh.
Saat hendak dikonfirmasi terkait hal tersebut, pihak pemerintah provinsi belum ada yang bisa memberikan tanggapan.
Karena posisi gubernur dan humas sedang berada di luar kota.
Kritikan kepada Gubernur Aceh pada papan bunga itu berasal dari berbagai kelompok masyarakat.
Di antaranya kaum duafa hingga awak becak.
Berjajarnya puluhan papan bunga pun menyedot.
Perhatian pengguna jalan.